Pihak PT Jakarta Propertindo atau Jakpro mengaku siap jika Jakarta International Stadium terpilih sebagai stadion yang dipakai untuk Piala Dunia U17 pada November mendatang.
Berbagai kesiapan mulai dari perkembangan fasilitas, lapangan, akses pemain hingga keselamatan penonton sudah dipastikan oleh pihak Japro.
Hal ini dinyatakan Direktur Utama PT Jakpro Iwan Takwin saat ditemui di Jakarta International Stadium JIS, Tanjung Priok, Jakarta Utara, Senin petang.
Mengenai masih adanya sejumlah kendala, seperti halnya lahan parkir dan pintu akses stadion, Jakpro telah berkomunikasi kepada pihak terkait agar kendala tersebut dapat terselesaikan dalam waktu dekat.
Diketahui pada Jumat pekan lalu, FIFA resmi mengumumkan bahwa Indonesia akan menjadi tuan rumah Piala Dunia U17 2023 pada 10 November hingga 2 Desember 2022.
Terkait hal tersebut, PSSI tengah mencari solusi karena di waktu yang bersamaan.
Stadion Utama Gelora Bung Karno di Senayan, Jakarta Pusat.
Telah dijadwalkan untuk digunakan sebagai lokasi konser band Coldplay.
Itu siap. Apa pun yang dibutuhkan, bahkan kita dari jauh-jauh hari kita udah siapkan akses apa, selain akses itu fasilitas-fasilitas pendukung di dalam lapangan utamanya kita udah siapkan untuk akses pemain supaya menjaga keamanannya, itu semua kita siapkan. Udah, kami siap pokoknya, mohon dukung. Dari PSSI apa sudah ada permintaan untuk persediaan, Pak? Belum secara formal. Belum. Ini tapi kita kan sebagai pengelola venue internasional seperti ini harus siap kapan pun.